Kau sudah memikirkan semua perkataanku?
Hikmah apa yang kau dapatkan?
Saya sudah merenung.
Ternyata semua yang ada di muka bumi ini tidak luput dari dosa dan salah.
Semua yang ada di muka bumi ini tidak ada yang sempurna.
Oleh karena itu, saya akan kembali kepada istri saya.
Aku harus merapikan diriku.
Aku bisa menghilangkan rasa benci dan dendam di dalam diriku.
Aku ingin bertemu.
Aku sudah jadi orang yang berbeda.
Kau sudah memikirkan semua perkataanku?
Hikmah apa yang kau dapatkan?
Saya sudah merenung.
Ternyata semua yang ada di muka bumi ini.
Tidak luput dari dosa dan salah.
Semua yang ada di muka bumi ini.
Tidak ada yang sempurna.
Oleh karena itu,
Saya akan kembali kepada istri saya.
Yang sudah mengkhianati saya.
Dan saya akan kembali kepada ipar saya.
Yang sudah menyakiti saya.
Tapi bukan untuk balas dendam.
Saya akan memaafkan mereka.
Terima kasih, Kek.
Kakek sudah mengajarkan saya.
Bagaimana indahnya memaafkan.
Terima kasih, Kek.
kau pantas menerima
Mendapatkannya.
kau akan mendapatkannya
Jagalah segala perkataanmu.
Karena kau bukan lagi Serunting yang dulu.
Kakek! Kakek!
kamu sudah kurus
semua gar attacking
karena kau tidak boleh isi
Harus.
terima kasih pak
terima kasih juga pak
Serunting ya?
Iya, Mbak.
Siti, kenapa kamu cabut-cabut patok pembatas semua ini? Patokan-patokan itu.
Menjadi pembatas hubungan persaudaraan kita. Semua berawal dari situ. Sekarang Bang
Serunting udah gak tahu lagi di mana. Dengan
Adanya lagi pematok itu, kita tetap bersaudara, Kak. Jadi semua perladangan ini jadi milik saya.
Semuanya jadi milik saya.
Semuanya jadi milik saya.
Cari dong bunganya yang banyak. Mana

Kasihan deh.
Pasti.
hima teman teman hah orang
Balik lagi ke perkampungan.
Cinta, saya ini bukan orang gila ya.
Kalian ini dikasih taunya kok susah sih?
Kalian itu seharusnya menghargai orang yang lebih tua.
Kalian itu sifatnya tidak jauh dari monyet.
Susah dikasih taunya.
Masya Allah, bisa berubah jadi monyet.
Pak Lurah, kampung kita ini sudah tidak aman. Pak Lurah! Tempat itu. Gawat.
Ada orang asing masuk ke kampung kita.
Apa yang dia ucapkan menjadi kenyataan.
Sakti sekali tuh Pak Lurah orang itu.
Bukan hanya sakti, Pak.
Tapi ada tiga anak kecil yang dikutuk menjadi monyet.
Si pahit lidah itu mengutuk ketiga warga kita.
Anak kecil aja dikutuk bisa jadi monyet.
Bisa jadi apa nih Pak Lurah?
Terus bagaimana nih?
Kampung kita nih, Pak Lurah.
Perkampungan kita sekarang makin runyam saja.
Masalah si mata empat belum selesai.
Sekarang muncul si Pahit Lidah.
Terus bagaimana, Pak Lurah?
Kampung kita nanti bisa jadi monyet semua nih.
Apa dia sudah dipersunting orang ya?

kamu mau sayang sama si matempat